Bener nih Ran, nggak mau ikutan?
Iya beneran. Lagian aku udah ada janji kok sama Aldi.
Ya udah, Matt seneng-seneng ya.
Ken, Ken, Ken.
Sebenarnya kamu seneng kan?
Kan kalau si Rani pergi.
Soalnya kan kau jadi bisa berdua makan sama aku.
Siapa juga yang seneng?
Candy, iya nih Candy.
Ayo.
Gak usah di Steve. Aku berdiri aja kok.
Aku ngajak kalian ketemuan.
Dengan cara kayak gini.
Habis kan aku takut ketahuan Eyang Ria.
Nanti bisa-bisa aku tuh diusir, nggak boleh ketemu sama kalian lagi.
Gak apa-apa kok, Ken.
Aku mau ketemu sama kalian di sini.
Soalnya aku pengen nanyain sesuatu.
Ada apa, Ken?
Kalian tahu.
Nggak tadi aku ketemu sama siapa?
Tante Diana, Om Radit, Lisa, sama Neil.
Iya, aneh banget kan?
Kamu kan tahu sendiri, di Steve.
Mereka semua tuh orang kaya raya.
Gak mungkin kan mereka naik bus?
Tadi aku tuh ketemu sama mereka.
Kalian kayaknya tahu sesuatu ya? Ayo.
Tadi kan kamu bilang.
Kan nggak mungkin kalau mereka naik bis.
Sekarang mereka bukan keluarga kaya raya lagi, Ken.

Jadi mereka harus menerima hidup apa adanya, Ken.
Ya.
Sebenarnya ini juga salah mereka berdua, Ken.
Om.
Om Radit dan Tante Diana.
Namanya udah dicoret.
Kok bisa?
Soalnya cara mendapatkan warisan itu kan.
Harus mengangkat anak.
Lalu ada seorang paman datang kepada mereka.

Dan paman itu bertanya.
Mana anak yang udah kalian angkat?
Ya, Om Radit sama Tante Diana nggak bisa jawab dong.
Orang anaknya kamu udah dibuang gitu.

Kemarin Tante Diana bujuk-bujuk aku.
Untuk balik lagi ke rumahnya karena.
Karena supaya mereka
Iya Ken, makanya kamu nggak usah terlalu sedih deh.
Bila perlu nggak usah dipikirin.
gak bisa dong di steve
Gak bisa dong, Di, Steve.
Walaupun selama ini mereka jahat sama aku.
Mereka udah ngasih aku kesempatan untuk tinggal di rumah.

Sekarang gimana coba?
sekarang gimana coba caranya
Mereka.
Adil. Maafin.
Aku ya, semua ini gara-gara aku.

Kalian harus sampai susah kayak
Loh, Ken?
Kamu kenapa?
Ini semua tuh gara-gara aku.

Apanya sih yang gara-gara kamu?
Benar kata Aldi sama Steven.
Kamu tuh nggak salah apa-apa.
Seharusnya kamu tuh lihat.
Tante.
Semua itu naik bus.
Mereka tuh biasanya nggak pernah pakai kendaraan umum.
Kok mereka tuh harus panas-panasan kayak gitu? Aku tuh gak tega, Ran. Ya ampun, Ken. Kamu tuh ngapain sih masih
Itu bukan gara-gara kamu. Itu tuh gara-gara
Eh, Ken, mendingan kita cari-cari baju yuk buat besok.
Kan besok kita mau ke lokasi syutingnya Terry.
Jangan mau kalah dong penampilannya sama artis-artis beken.
Ke lokasi syutingnya Terry.
Eh, siapa juga yang mau ketemu sama Terry?
Aduh, kamu tuh jangan lama-lama marahan sama Terinya.
Lagian aku yakin kok dia tuh nggak sengaja masuk ke kamar kamu.
Ya. Soalnya si Terry kan syutingnya sama artis idola aku, Ken.
Kamu mau kan temenin aku?
Nah, gitu dong, Ken.
Ter, acting kamu.
Candy, dia ada di sini lagi.
Nah, gitu dong kan.
Lagi, jangan kayak kemarin cemberut mulu.
Lagian kamu tuh lain kali nggak usah gerata kamar orang deh.
Gitu aja marah.
Oh ya Ken, tadi aku lihat kamu datang.
Kocak banget, mengendap-endap gitu kan.
Jadi aku tuh ke sini cuma ganggu kamu doang.
Ya udah aku pulang aja.
Eh, enggak, enggak, enggak.
Serius deh gak ganggu.
Udah baca kan dialognya?
Dasar kamu eh.
Tapi bener loh, Ter.
Tadi acting kamu tuh patut diacungin dua jempol.
Iya, serius.
Eh, tapi si Angel juga aktingnya tuh bagus ya, Ter.
Kamu belum aku kenalin ya?
Ah, tunggu sebentar deh.
Ada yang mau kenalan nih sama kamu.
Ngefans banget dia katanya sama kamu.
Iya, Bang, aku ke Terry dulu ya.
Oke, jangan lupa apalin ya.
Udah dibaca skenario nya?
Nah, Ken, ini loh yang namanya Angela.
Oh, Angela ya?
Oh iya, dari kemarin sih aku udah liat kamu.
Tapi baru sekarang kan kenalan. Kenalin aku Candy.
Aduh Angela, tadi tuh aku liat acting kamu loh.
Aduh, acting kamu tuh hebat banget.
Aku tuh sampai ikut nangis tau ngeliat kamu.
Kamu tuh hebat banget deh pokoknya.
Bentar sini, Ter.
Oh iya bang, tunggu sebentar bang.
Eh Ken, kamu jangan ke mana-mana ya.
Bentar ya, Ken.
Ini nih, untuk scene selanjutnya kita di sini sebentar ya.
Angela, kamu tahu nggak sih?
Anak-anak di panti asuhan aku tuh ngefans banget sama kamu.
Mereka tuh pasti nggak percaya kalau aku bilang aku tuh udah pernah ketemu langsung sama kamu.
Dan bilang kalau kamu tuh jauh lebih cantik daripada di TV.
Terus.
Anak-anak di panti asuhan tuh gak pernah ketinggalan sedikit pun loh kalau kamu ada di TV.
Wah, kalau mereka tahu aku pernah ketemu langsung sama kamu, pasti mereka heboh banget deh.
Jadi gak sabaran cerita sama mereka.
Kamu tuh beruntung banget kan bisa kenal sama Terry.
Kalau enggak, kamu pasti nggak bisa ke sini.
Karena lokasi syuting tertutup buat orang luar.
Jadi aku ganggu kalian syuting ya?
Enggak kok, Ken, enggak.
Udah lupain aja.
Yaudah ya, aku ke sana dulu ya.
Sombong banget sih dia.
Aku kira yang namanya Angel tuh orangnya baik.
Ternyata juteknya minta ampun.
Mungkin dia lagi capek kali, Ran.
Dia kan artis terkenal.
Emang enak jadi artis?
Harus nunggu lama-lama di lokasi syuting.
Aduh, kenapa sih aku harus jutek itu sama Candy?
Dia kan sebenarnya nggak salah apa-apa.
Tadi kamu udah lihat-lihat?
Hah, apaan tuh?
Kamu gak apa-apa?
Mbak nggak apa-apa, Mbak.
Angel, kamu gak kenapa-napa kan?
Dia kok malah khawatirin aku?
Padahal kan dia yang kena kayu gara-gara nolongin aku.
Kok.
Kamu hati-hati dong kalau bawa.
Bener nih Ran, nggak mau ikutan?
Lagian aku udah ada janji kok sama Aldi.
Ya udah, Matt seneng-seneng ya.
Ken, Ken, Ken.
Sebenarnya kamu seneng kan, Ken?
Kalau si Rani pergi.
Soalnya kan kamu jadi bisa berdua makan sama aku kan.
Ih, ger banget sih.
Siapa juga yang mau seneng?
Yaudah, mendingan sekarang kita pergi aja yuk.
Udah lapar nih.
Ada kabar terakhir nggak tentang panti asuhan?
Oh, waktu itu sih aku juga udah telepon.
Bunda Rita sih kabarnya baik-baik aja.
Adik-adik juga sehat semua kok, Ter.
ya setuju ter
Ya sejak pindah ke tempat yang baru mereka juga jadi tambah seneng gitu.
Wah, bagus dong kalau gitu.
Mereka dapat tempat yang lebih bagus ya dari dulu berarti ya.
Semua itu tuh emang karena Eyang Willy.
Aku tuh pingin banget ketemu sama Eyang Willy.
Nanti kalau misalnya aku udah ketemu.
Aku tuh pengen nyiumin tangan dia, ngucapin terima kasih.
Dan ngasih hadiah-hadiah.
Pokoknya apa aja yang buat dia senang.
Tapi aku juga takut nih, Ter.
Dia kecewa nggak ya kalau misalnya ngeliat aku kayak gini?
Jangan-jangan dia nggak mau nolongin aku lagi.
Oh, enggak lah, Ken.
Kan aku udah bilang kalau ada kamu aku tambah semangat, Ken.